Keputusan pemerintah pusat menaikkan tarif penerbitan nomor kendaraan melalui PP nomor 60 tahun 2016.
Langsung mendapat respons dari para pengguna kendaraan bermotor. Kita lihat bersama.
Pada awal tahun 2017 ini, pemilik kendaraan bermotor, baik roda 2 dan 4,
Harus bersiap dengan kenaikan tarif pajak dokumen pelengkap kendaraan.
Warga Surabaya menilai keputusan ini sangat memberatkan.
Pasalnya, mengurus BPKB harus menunggu 1 sampai 2 bulan sampai terbit.
Namun, harganya malah dinaikkan.
Selain itu, sosialisasi tentang kenaikan tarif ini sangat mendadak dan terkesan dipaksakan.
Sementara di Tasikmalaya, meski sosialisasi gencar dilakukan Polres Tasikmalaya,
Sebagian warga masih ada yang belum mengetahui kenaikan tarif ini.
Warga pun masih mengeluhkan proses pengurusan surat kendaraan yang harus antre cukup lama.
Rencananya, aturan baru tarif pengurusan surat kendaraan ini akan mulai berlaku pada 6 Januari 2017 mendatang.
Dirga Maulansyah, CNN Indonesia.
Pemerintah melalui Kepolisian Republik Indonesia menerapkan.
Tarif baru penerbitan dan pengurusan surat tanda nomor kendaraan ataupun STNK.
Dan juga buku pemilik kendaraan bermotor ataupun BPKB mulai 6 Januari 2017.
Kenaikan tarif ini tertuang dalam Peraturan Pemerintah Nomor 60 Tahun 2016.
Tentang jenis dan tarif atas penerimaan negara bukan pajak ataupun PNBP.
Peraturan ini sekaligus juga menggantikan peraturan yang lama yang diterapkan sejak tahun 2000.
Kita lihat bersama.
Ini adalah kenaikan tarif dokumen kendaraan.
Pemerintah ini tampaknya melalui PP nomor 60 tahun 2016.
Langsung membidik uang Anda, uang saya juga, uang kita ya yang punya kendaraan bermotor.
Kita lihat ini adalah yang pertama.
Penerbitan STNK baru untuk motor roda 3 sebelumnya adalah kita lihat Rp50.000.
Langsung menjadi Rp100.000.
Berarti sekarang dua kali lipat.
Alokasi dana Anda.
Lalu kemudian juga biaya penerbitan STNK roda 4 ataupun lebih, mobil, kemudian truk dan lain sebagainya.
Yang sebelumnya hanya 70.
Menjadi 200 ribu rupiah.
Bagi Anda pemilik kendaraan di atas roda 4 juga siap-siap karena ini akan jadi semakin mahal.
Dari STNK, ini ada lagi yang namanya pengesahan STNK ataupun perpanjangan setiap tahun.
Biasanya kan Anda selalu memperpanjang ya.
Untuk STNK roda 2 ataupun juga roda 3, kita lihat sebelumnya ini gratis.
Ini banyak ya sekarang, apalagi Anda para driver untuk Gojek, GrabBike, Uber Motor.
Ini pasti akan terdampak.
Sebelumnya gratis kan, lebih murah.
Sekarang akan dikenakan biaya. Memang tidak begitu mahal, 25 ribu.
Tapi Anda bayangkan berapa juta kendaraan roda 2 yang ada di Indonesia.
Begitulah mereka akan mendulang uang dari penetapan pengesahan STNK tersebut.
Sedangkan untuk pengesahan STNK roda 4 ataupun lebih besar dari roda 4, kita lihat dari sebelumnya gratis.
Udah ada nih lagi 50 ribu tambahannya satu unit.
Anda bayangkan satu rumah berapa kendaraan, itu bisa dikalikan kan 25.
Ribu dikalikan berapa.
Pemerintah tampaknya memang sangat BU.
Butuh uang, ya.
Lalu kita lihat penerbitan TNKB ya.
Ini tanda nomor kendaraan bermotor atau biasa disebut dengan plat nomor kendaraan.
Untuk roda 2 ataupun roda 3 naik ya.
Sedangkan biaya penerbitan juga untuk mobil atau roda 4 atau lebih dari roda 4 naik dari Rp50.000.
Selanjutnya kita lihat lagi, ini adalah penertiban BPKB.
Penerbitan buku pemilik kendaraan bermotor yang baru maupun penggantian.
Jadi sama ya.
Untuk kendaraan roda 2 ataupun roda 3, kita lihat ini angkanya naiknya gila-gilaan ya.
Dari 80 ribu kita lihat naiknya menjadi Rp225 ribu per unit.
Sementara untuk kendaraan roda 4 ataupun lebih naik dari Rp100.000.
Ini lebih dari 3 kali lipat loh naiknya.
Anda lihat menjadi 375 ribu rupiah.
Jadi alokasinya tinggi sekali ya.
Dan selanjutnya kita lihat lagi, ini ada lagi.
Penerbitan nomor kendaraan registrasi kendaraan bermotor ataupun NRKB.
Jadi khusus untuk penerbitan nomor registrasi kendaraan bermotor pilihan terbagi menjadi 4 bagian.
Mulai dari nomor plat yang terdiri dari satu angka hingga ada juga empat angka.
Semula layanan ini memang tidak bertarif.
Tapi biasanya suka main di bawah tangan ya.
Namun kini dikenakan biaya, kita lihat 5 juta rupiah hingga 20 juta rupiah.
Anda tahu kan nomor pilihan itu?
Biasa Anda lihat di jalan itu ada yang tulisannya.
Bandit B4 gitu ya, 1117 IT gitu.
Bandit atau bad boy yang gitu-gitu ya.
Jadi nanti ini akan dikenakan tarif 5 hingga 20 juta rupiah.
Responnya memang pasti keberatan kita sebagai masyarakat.
Karena sebelumnya, sebelum menetapkan ini.
Harusnya pemerintah melakukan sosialisasi juga.
Dan menjadi pertanyaan kemudian dengan kenaikan yang signifikan.
Sangat signifikan ini.
Ke mana nanti uang-uang tambahan itu akan dilokasikan?
Dialokasikannya harus kepada publik.